Baru juga dipuji.
Kamu udah pulang kantor?
Kalau kamu akan ketahuan baru dari rumah sakit.
Ini belanjanya saya bawa ke dalam aja apa langsung?
Iya, langsung bawa ke dalam ya, Bang Oding.
Misi Bu Reva.
Maaf tadi habis belanja.
Abi ikut nemenin aku dianterin Bang Oding.
maaf tadi abis belanja
maaf tadi abis belanja
maaf tadi abis belanja
maaf tadi abis belanja
Begini, kan sejak kamu nyonya di rumah ini.
Kamu minta dibuatkan sarapan yang istimewa besok.
Ya, aku harus belanja khusus buat kamu.
Jangan macam-macam kamu, Dewi.
Kalau sampai aku tahu kamu ke rumah sakit dan jenguk Mas Fahri.
Aku akan usir kamu dari rumah ini.
Dan kamu tidak akan pernah bisa ketemu Abi lagi.
Kok Mama Reva gitu banget sih?
Padahal kan Abi nggak mau.

Tapi Abi kan juga mau jenguk om dokter.
Baru satu hari di kantor udah ngabisin ratusan juta.
Pokoknya ini nggak bisa dibiarin, Mas.
Kamu harus pantau terus dia, jangan sampai bikin perusahaan kita jadi bangkrut dan kita jatuh miskin.
Pokoknya kamu urusin urusan kantor dan aku urusin urusan Reva.
Udah deh, kamu jangan macem-macem lagi, Nis.
Mas, aku gak akan sampai segitunya kok.
Aku akan pakai cara yang lebih halus lagi.
Dan tidak akan mencelakain siapa pun.
Yang jelas, Reva itu harus pergi cepat-cepat dari rumah kita.
Terus gimana caranya?
Dan akhirnya keluarga pangeran berkumpul kembali.
Mereka hidup bahagia selamanya.
Tante, kayaknya hidup bahagia cuman ada di dongeng ya.
Enggak dong, di kehidupan nyata juga ada kehidupan yang bahagia selamanya.
Abi kan punya ayah, tapi ayahnya udah nggak ada.
Abi kan punya om dokter, tapi nggak boleh ketemu sama Mama Reva.
Mamanya nggak Tante Dewi aja?
Kan Tante Dewi baik.
Gak kayak Mama Reva jahat sama Bi.
Abi tahu nggak?
Seorang ibu itu pasti sayang sekali sama anaknya.
Mama Reva itu gak jahat kok sama Abi.
Mama Reva gak jahat.
Padahal Abi sering lihat Tante Dewi dimarahin sama Mama Reva.
Tadi pagi aja tante dibentak-bentak sama Mama Reva.
Abi kan jadi sedih ngeliatnya.
Pokoknya Abi maunya Tante Dewi yang jadi mama Abi.
Abi tahu.
Rencana Allah itu pasti akan indah pada waktunya.
Jadi kita harus jalani dengan sabar aja semua jalan dari Allah ini.
Abi mau kan disayang sama Allah?
Berarti Abi dan Tante Dewi harus menjadi orang yang sabar.
Kok kesehatannya Mas Fahri nggak ada perkembangan sama sekali ya?
Atau aku pindahkan Mas Fari ke rumah sakit di luar negeri.
Supaya Mas Fahri bisa cepat sembuh.
Reva lama banget sih.
Cherry udah lapar.
Kaki Cherry sampai.
Sebentar lagi ya.
Gimana kalau sekarang kamu baca doa?
Sebelum makan dulu.
Sambil nunggu ya.
Cherry kan masih kecil.
Udah deh, kalau mau makan duluan, makan duluan aja.
Ngapain nunggu Reva?
Udah deh, Mas.
Oh iya.
Biar Cherry aja ambil sendiri.
Apa mereka patuh atau enggak sama aturan yang sudah aku buat kemarin.
Udah lewat 20 menit.
Kalau sampai mereka berani melanggar aturan yang sudah aku buat.
Aku akan bikin peraturan yang lebih banyak lagi di rumah ini.
Ini yang dinamakan disiplin.
Loh, baru juga dipuji.